Dan sekarang kita akan bergabung ke Bursa Efek Indonesia untuk mendengarkan keterangan pers yang disampaikan oleh Direktur Utama Bursa Efek Indonesia, Tito Sulistio, tentang IHSG dan juga pasar modal Indonesia.
Jangan kita menyampaikan bahwa ini seolah akan melewati 13.900, akan melewati 14.000, tapi kita mesti lihat secara persentase.
Bank Indonesia selalu akan ada di pasar untuk menjaga dan meyakinkan stabilitas nilai tukar rupiah itu terjaga.
Bank Indonesia tidak menargetkan untuk mencapai.
Nilai tukar tertentu. Karena Bank Indonesia akan menjaga agar rupiah selalu mencerminkan fundamental ekonomi Indonesia.
Kalau seandainya ada depresiasi, kami sudah menjelaskan bahwa Bank Indonesia disiplin dan konsisten menganut flexible exchange rate.
Dan Bank Indonesia melihat.
Bahwa kalau kondisi kita di bab nilai tukar, sekarang ini Indonesia tidaklah sebegitu besar ketergantungan pada korporasi-korporasi yang mempunyai pinjaman-pinjaman valas dan pinjaman-pinjaman itu ada currency risk.
Kondisi yang tidak melakukan lindung nilai atau hedging.
Karena sejak tahun 2015, Bank Indonesia sudah mengeluarkan regulasi kehati-hatian yang meminta korporasi yang meminjam ke luar negeri.
Itu harus memenuhi regulasi kehati-hatian itu.
Di bidang minimum lindung nilai, minimum likuiditas.
Ataupun minimum rating.
Bank Indonesia juga sejak tahun 2014 sudah meyakinkan kalau transaksi di dalam negeri Indonesia.
Antara pembeli dan penjual yang melakukan transaksi di Indonesia harus menggunakan.

Sehingga kita sekarang sudah mempunyai perusahaan-perusahaan yang jauh.

Berisiko karena nilai tukar.
Karena memang mereka sudah lebih patuh untuk melakukan transaksi di dalam negeri dengan rupiah.
Kalaupun ada yang tidak dengan rupiah, itu adalah sesuai dengan undang-undang mata uang.
Diperkenankan dan perlu memperoleh persetujuan khusus.
Tetapi sama-sama kita ikuti.
Di tahun 2014 itu pada saat itu transaksi dalam valas yang harusnya transaksi dalam rupiah.
Itu mencapai 7 sampai 8 miliar dolar sebulan.
Sekarang sudah turun menjadi sekitar 1,6 miliar dolar per bulan.
Jadi itu sudah dipatuhi tentang kewajiban membayar dalam rupiah.
Dan itu membuat.
Secara umum Indonesia lebih mempunyai stabilitas sistem keuangan.
Perihal daya beli masyarakat sudah disampaikan hasil rapat Dewan Gubernur di bulan April.
Di saat kita melakukan kajian untuk bulan April.
Kita melihat sampai dengan Maret.
Kondisi ekonomi Indonesia.
Secara gradual terus membaik.
Dan itu konsisten baik dari sisi konsumsi.
Bahkan dari ekspornya.
Konsumsi termasuk konsumsi rumah tangga.
Semua menunjukkan perbaikan.
Investasi pemerintah untuk mendukung infrastruktur.
Dan kita juga lihat investasi swasta yang sebelumnya agak pelan.
Itu sudah lebih baik.
Baik untuk bangunan maupun non bangunan.
Bahkan konsumsi di lembaga non-profit rumah tangga.
Juga kelihatan sudah ada kontribusi yang baik.
Ekspor juga menunjukkan kondisi yang membaik.
Dan didukung oleh ekspor produk-produk manufaktur.

Pahami bahwa impor juga tumbuh tinggi.
Sehingga net export itu kemungkinan bisa minus.
Tetapi import yang tinggi itu lebih banyak untuk import yang produktif.
Yang menunjukkan kebutuhan import untuk bahan baku maupun bahan antara.
Jadi yang kami ingin sampaikan secara umum.
Di dalam kajian Bank Indonesia,
Ekonomi Indonesia terus membaik.
Walaupun sekarang ini kondisi global mempunyai dinamika yang tinggi.
Sehingga kondisi yang baik dari Indonesia agak tertutupi oleh kondisi dunia yang penuh dengan dinamika.
Tetapi kami juga ingin tadi merespons yang dari Infobank.
Tentang naik tingkat bunga.
Kita sekarang melihat bahwa inflasi rendah dan sesuai dengan target.

Sekarang pun kalau kita lihat sampai Maret,
Kita melihat bahwa inflasi 2018 itu akan juga sesuai dengan target.
Jadi, kalau inflasi terjaga rendah dan stabil,
Kita harapkan di bulan Ramadan ini.
Semua akan berupaya untuk menjaga inflasi.
Kalau inflasi tetap rendah dan stabil,
Kita melihat ini adalah sesuatu kekuatan.
Kita juga melihat bagaimana ke tahun 2025.
Kita juga melihat bahwa transaksi berjalan Indonesia.
Di kuartal
Itu akan sedikit lebih tertekan dibandingkan dengan periode sebelumnya.
Artinya dibandingkan kuartal pertama 2000.
Transaksi berjalan kita akan sedikit lebih tertekan.
Tetapi secara kuartal 1 2018 dibandingkan kuartal 4.
Transaksi berjalan kita terhadap GDP itu lebih baik.
Dan kalau seandainya transaksi berjalan di kuartal pertama 2000.
Itu agak tertekan.
Lebih karena tumbuhnya import yang cukup tinggi.
Yang kita yakini adalah signal dari ekonomi Indonesia yang terus membaik.
Dan tadi adalah import untuk bahan-bahan yang sifatnya produktif.
Kami harus sampaikan bahwa Bank Indonesia selalu ada di pasar.
Dan Bank Indonesia meyakinkan bahwa
Kalau seandainya stabilitas nilai tukar itu tidak terjaga.
Atau bergerak jauh dari fundamentalnya.
Kita akan selalu hadir di pasar.
Perihal jumlah cadangan devisa.
Kami tentu nanti akan umumkan kalau sudah akhir bulan.
Tetapi kami ingin menyampaikan bahwa.
Di akhir bulan Maret.
Itu kan sudah diumumkan jumlahnya 126 billion dollar.
Kami ingin menyampaikan bahwa.
Itu adalah di atas 7,7 bulan untuk pembiayaan impor.
Maupun membayar kewajiban Indonesia ke luar negeri.
Dan cadangan devisa itu.
Dan kami ingin menyampaikan.
Bahwa Bank Indonesia akan terus mengembangkan second line of defense.
Kita sama-sama mengikuti dan mengetahui.
Bahwa kita ada bilateral swap arrangement.
Maupun bilateral currency swap arrangement.
Baik itu dengan negara-negara sahabat.
Seperti dengan Jepang.
Itu kita ada BSA.
Kita dengan Chiang Mai Initiative Multilateralization.
Kita juga ada dengan negara-negara ASEAN.
Kita juga mempunyai bilateral currency swap arrangement.
Baik itu dengan Korea maupun dengan Australia.
Jadi itu adalah bentuk-bentuk ketahanan.
Yang terus kita akan jaga, koordinasikan.
Dan meyakini bahwa guncangan di dunia.
Yang lebih karena Fed Fund Rate diperkirakan akan naik.
US Treasury yield yang meningkat.
Adanya tekanan perdagangan.
Dan juga ada risiko geopolitik.
Tadi yang dianggap batas sehat,
Itu masih masuk dalam kategori.
Current account deficit terhadap GDP yang sehat.
Dan bisa menjaga pertumbuhan ekonomi yang berkesinambungan.
Kita tahu di tahun 2000.
Itu current account deficit over GDP kita.
di tahun dua ribu delapan belas
Tetapi lebih baik dibandingkan.
Current account deficit over GDP kuartal keempat 2017.
Dan itu karena tadi yang kami ceritakan.
Cukup banyak import.
Dan juga kita tahu ada kewajiban ke luar negeri.
Ataupun pembayaran dividen yang nanti akan meningkat.
Terkait dengan keseimbangan baru.
Kami melihat bahwa semua ekonomi di dunia.
Sedang mengarah ke keseimbangan baru.
Kita tahu bahwa di dunia itu sudah secara umum.
Negara-negara maju maupun negara berkembang.
Sudah mulai melakukan normalisasi kebijakan moneternya.
Jadi ke depan bunga daripada negara-negara.
Maju maupun negara berkembang.
Itu sudah mulai akan dinaikkan.
Dan untuk itu kita mesti mempersiapkan diri.
Untuk menghadapi tantangan jangka menengah ini.
Perihal Indonesia kalau dianggap kurang menarik.
Saya tidak sependapat.
Kami justru melihat di antara negara-negara berkembang.
Indonesia adalah merupakan negara yang konsisten.
Suatu profil negara yang ekonominya diminati.
Kita lihat ekonomi Indonesia size-nya yang besar.
Bagaimana pasar masyarakat.
Berpenghasilan menengah yang terus tumbuh.
Daya saing yang terus membaik.
Dan kita juga mendengar bagaimana pemerintah serius.
Untuk melakukan reformasi sektorial.
Dengan akan mengeluarkan aturan untuk memudahkan perizinan.
Memperbaiki penawaran penawaran dalam bentuk allowance.
Ataupun tax holiday.
Dan ini semua adalah.
Komitmen yang terus dijaga, dilaksanakan.
Termasuk bagaimana ease of doing business.
Yang bisa mengalami perbaikan.
Selama 3 tahun terakhir secara begitu baik.
Kita juga mengetahui pemerintah serius.
Kita adalah negara yang 18 tahun terakhir.
Tidak pernah.
Kalau kita lihat India ataupun negara yang lain.
Kita malah mendengar untuk 2018 ini.
Kita juga tahu di tahun lalu 2000.
Jadi kesehatan daripada fiskal kita juga baik.
Dan Bank Indonesia, kita juga secara konsisten ada di pasar.
Kita konsisten menerapkan inflation targeting framework.
Bank Indonesia bahkan sudah mengintrodusir reform di sistem moneter kita.
Dengan mengintrodusir Bank Indonesia 7 Days Reverse Repo Rate.
Yang betul-betul lebih mencerminkan kondisi pasar dan hittable.
Kita juga melakukan penerapan GWM averaging.

Jadi hal-hal ini adalah inisiatif dan Bank Indonesia akan meyakinkan bahwa.
Likuiditas rupiah maupun falas itu ada.
Jadi itu adalah salah satu konsistensi yang akan dijaga oleh Bank Indonesia.
Sehingga istilah liquidity, convertibility dari rupiah dan valas akan kita jaga.
Kalau ada sedikit.
Dinamika itu sangat dapat dipahami.
Karena sampai dengan minggu ini.
Pemerintah masih ada kontraksi.
Yaitu untuk kewajiban pembayaran pajak.
Tetapi Bank Indonesia akan selalu hadir.
Dan Bank Indonesia akan menjaga liquidity.
Bank Indonesia juga mengeluarkan kebijakan-kebijakan makroprudensial.
Kita sama-sama mengikuti rasio intermediasi makroprudensial.
Penyangga likuiditas makroprudensial.
Itu semua untuk mensikapi.
Untuk meyakinkan bahwa kalau perlu di sektor-sektor tertentu.
Bank Indonesia bisa memberikan bentuk akomodasi.
Tetapi secara umum yang kami ingin sampaikan tadi.
Kalau ada pertanyaan, ada dinamika terkait dengan 7 days reverse repo rate.
Bagaimana stance Bank Indonesia?
Bank Indonesia mengatakan bahwa ruang untuk menyesuaikan Bank Indonesia 7 Days Reverse Repo Rate itu.
Ruang itu terbuka.
Tetapi kita hanya akan mengexercise itu.
Apabila nanti kita memonitor perkembangan daripada ekonomi dunia maupun ekonomi nasional.
Nilai tukar yang ada depresiasi ini tidak membahayakan stabilitas sistem keuangan.
Dan juga yang kita ingin yakini.
Inflation harus sesuai dengan target yang sudah dicanangkan.
Jadi tentang yang menarik tadi.
Kami justru ingin mengatakan bahwa Indonesia tetap menarik.
Dan kalau kemarin ada capital reversal, kita dapat memahami.
Tetapi karena konsistensi yang nanti akan dijaga.
Koordinasi yang akan ada.
Itu kami yakin nanti akan kembali lagi.
Itu tadi keterangan pers dari Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardoyo.
terkait dengan kondisi ekonomi
Kondisi ekonomi moneter terkini termasuk juga melemahnya.
Atau fenomena melemahnya nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Tentang keterangan, masih dari keterangan Gubernur Bank Indonesia.
Terkait dengan kondisi ekonomi moneter terkini.
tetap bersama kami

kami akan bergabung dengan kami
kami akan kembali mengajak anda bergabung dengan kami
saya bergabung dengan bank indonesia untuk mendengarkan keterangan pers
Dari Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardoyo.
Yang kami kali ini Erwin Rijayanto, Deputi Gubernur Bank.

Korporat kita juga demikian juga.
Korporat kita ini memang akhir-akhir ini menunjukkan satu.
Kondisi yang membaik, yang cukup baik ya.
Dan kita melihat bahwa mungkin yang akan terpengaruh adalah.
Korporat-korporat yang import.
Tetapi kalau korporat yang eksportir ini mungkin akan.
Justru akan mengalami suatu keuntungan dari sisi itu.
Jadi mungkin itu saja yang bisa kami tambahkan. Demikian.
Saya tadi menambahkan yang Pak Erwin ya, betul Pak Erwin, terima kasih.
Kita menekankan bahwa apa yang ada itu mesti dilihat dari persentase.
Dan kita jangan kemudian melihat bahwa oh 13.000.
Tembus itu secara persentase kalau kita lihat itu kecil sekali gitu.
Dibandingkan mata uang yang lain.
Saya ingin, karena di sini banyak juga yang dari rekan-rekan.
Dari media yang senior ya.
Kita lihat di tahun 2013 ketika di periode taper tantrum.
Kita lihat bahwa pada saat itu kalau memang mesti terjadi peningkatan policy rate.
Tapi itu di tahun 2000.
Dan pada saat itu, karena memang ekonomi kita.
Perlu ada penyesuaian untuk meyakinkan bahwa ekonomi kita dalam keadaan sehat.
Tetapi yang kita ingin sampaikan.
Itu menunjukkan bahwa Bank Indonesia itu konsisten.
Dan kita akan menjaga stabilitas sistem keuangan kita.
Kalau kita ikuti setelah itu.
Sejak akhir 2015 menaikkan Fed Fund Rate 6 kali.
Kali Fed Fund Rate-nya.
Jadi yang kami ingin sampaikan bahwa.
Kalau seandainya kita perlu untuk melakukan penyesuaian Bank Indonesia 7 Days Reverse Repo Rate.
Kita tidak menutup kemungkinan itu.
Kalau memang ini diperlukan, kita akan lakukan.
Tetapi atas dasar kajian yang baik.
Dan perihal nilai tukar,
Kita melihat bahwa ya betul hari Jumat, Senin, Selasa, Rabu.
Itu tekanan yang besar.
Tetapi hari ini kalau kita lihat justru terjadi apresiasi.
Tentu yang kami ingin sampaikan.
Saudara-saudara sekalian, perusahaan-perusahaan yang mempunyai hutang falas dan terbuka.
Dan tidak melakukan hedging.
Itu sudah tidak banyak lagi.
Kami juga ingin menggarisbawahi.
Otoritas Jasa Keuangan sudah mengumumkan bahwa
Untuk melakukan hedging.
Kami akan jeda sejenak dan kembali mengikuti keterangan dari Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardojo usai jeda berikut ini. Di mana call spread itu sudah diangkat ke
Tetaplah bersama kami.
tetaplah bersama kami
Kami akan kembali mengajak Anda bergabung ke Gedung Bank Indonesia.
Untuk mendengarkan keterangan pers dari Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardoyo.
Akan dibahas semua di KSSK.
Dan nanti setelah itu.
KSSK akan menyampaikan press conference juga.
Tapi saya hanya ingin menyampaikan bahwa kita Bank Indonesia.
Meyakini bahwa Indonesia ekonominya resilience, ya itu resilience.
Mungkin hal itu kita kembalikan dan mungkin cukup ya.
Terima kasih Pak Gubernur, Bapak Ibu, rekan-rekan dari media dan kita semua.
Kami mengucapkan terima kasih kepada Bapak Gubernur, kepada Bapak Gubernur, dan serta kepada rekan-rekan media semua. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore. Baik, itulah tadi keterangan pers dari Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardojo yang memberikan alasan atau keterangan terkait penyebab terjadi.
dan kepada rekan rekan media semua
terima kasih assalamualaikum wr wb selamat sore
Baik secara konsumsi, investasi, ekspor, ataupun impor.
Kalaupun ada impor, impornya lebih kepada impor produktif.
Sementara inflasinya juga rendah sesuai dengan target.
Bi meyakinkan akan selalu hadir di pasar dengan cadangan devisa kita yang juga masih sangat baik.